Semua yang mau tampil hari ini. Kalau saya Dian Pesesa. Tuh. Zaman saya SMP.
Sebenarnya bukan saya yang dengar ya, dengar dari kakak-kakak saya. Kakak saya kan lebih ini ya.
Generasi lebih seangkatannya Dian Piesesha, Meriam Bellina gitu. Saya ikut denger aja. CNN Indonesia bersama.
JK Records menyelenggarakan konser bertajuk Senandung Rindu yang digelar pada Sabtu malam.
Di Gandaria City Hall, Jakarta Selatan. Panggung GC Hall dimeriahkan oleh bintang ternama di era
Seperti Heidi Diana dengan lagu andalannya Bintangku Bintangmu, Obbie Messakh yang memeriahkan.
Panggung dengan lagu Kisah Kasih di Sekolah, serta Dian Piesesha dengan lagu Satukanlah Hati Kami. Dan
Penampilan interaktifnya bersama penonton. Selain itu, ada pula Chintami Atmanegara.
Dan Meriam Bellina yang berhasil membawa penonton kembali ke masa itu. Tidak hanya bintang lawas,
Ada pula Lucky Octavian yang membuka konser dengan lagu Kabut Rindu dan Marcel Siahaan sebagai bintang.
Tamu. Leonard Kristianto, CEO JK Records, merasa senang dan puas setelah berhasil mengeksekusi.
Konser Senandung Rindu malam ini. Ia mengatakan bahwa konser malam ini merupakan hal yang tidak
Mudah untuk diwujudkan karena tujuh bintang yang memeriahkan panggung malam ini sudah memiliki kesibukannya.
Masing-masing. Nah, ini saya rasa sih baru kali ini yang mereka berlima bisa ketemu dalam satu
Panggung dan bahkan saya sempat request lagu Senandung Rinduku yang dinyanyiin oleh mereka.
berlima gitu yang mana di katalognya jk pun nggak pernah ada lima puluh lima penyanyi itu nyanyi satu

Atalia Praratya, istri Ridwan Kamil yang hadir untuk menyaksikan Senandung Rindu dan berharap agar konser yang menampilkan bintang lawas hadir di kota-kota besar lainnya.
Ini adalah sebetulnya konser yang kita tunggu-tunggu ya. Jadi sejauh ini kita kan selalu melihat penyanyi-penyanyi muda.
Kita tidak mendengar lagi lagu-lagu nostalgia dulu yang sempat mungkin waktu kecil kita mendengarkan.
Mama kita menyanyikan sampai hari ini begitu ya. Jadi saya bahagia sekali. Jadi ini the legend ini pada hadir semua di sini.
Dan saya bersyukur sekali, saya begitu bahagia, CNN ini keren banget bikin acara seperti ini. Karena saya melihat ini di berbagai wilayah di Indonesia pada datang.
Konser Senandung Rindu disambut meriah oleh penonton. Hal ini dibuktikan dari 500 tiket yang berhasil terjual.
Konser ini pun ditutup oleh penampilan spesial dari Tujuh Bintang yang membawakan lagu Senandung Rindu yang diciptakan oleh Obi Mesa untuk konser ini.
Lorensia Gata, Julian Asri, Jakarta.